Layanan perbankan kini semakin dimudahkan oleh kehadiran perbankan digital.
Anda tidak perlu lagi datang ke bank untuk membuka rekening.
Beragam transaksi pun dapat dilakukan dengan canggih hanya dengan sentuhan jari.
Bank menjadi salah satu pilihan masyarakat untuk menyimpan uang dan melakukan beragam transaksi keuangan.
Banyak hal yang harus dilalui nasabah sebelum memperoleh akses perbankan.
Mulai mengisi banyak formulir, menunggu nomor antrean, melakukan verifikasi data, hingga menunggu kartu ATM selesai dibuat.
Seiring dengan disrupsi ekonomi ke arah digital, layanan perbankan pun mulai bertransformasi.
Cara lama layanan perbankan kini telah menjelma menjadi kemudahan dengan sentuhan jari.
Anda hanya membutuhkan ponsel pintar dan kuota internet untuk mendapat layanan perbankan.
Sekarang untuk membuka rekening bank sudah nggak zamannya lagi nih datang ke kantor cabang.
Cukup bermodalkan smartphone, kemudian mengisi data diri seperti nama, nomor handphone, password, email,
Dan juga menyertakan foto bukti KTP identitas Anda.
Semua layanan bisa.
Anda nikmati.
Dan bahkan saat ini memiliki kartu ATM juga sudah tidak lagi lama karena akan diantar dan juga akan lebih mudah dan cepat.
Banyak layanan perbankan digital di Indonesia yang dapat dipilih.
Beberapa di antaranya Jenius dari BTPN, Permatami, dan Digibank by DBS.
Fitur unggulan layanan perbankan digital ini tak akan ditemui di bank konvensional.
Mulai bebasnya biaya administrasi bulanan hingga kemudahan menarik uang tunai di ATM bersama mana pun.
Untuk melakukan transaksi transfer antar bank, perbankan digital bahkan tidak mengenakan biaya.
Fitur layanan canggih juga dapat ditemui di beberapa penyedia layanan.
Salah satunya, kemudahan bertransaksi mata uang asing.
Pengguna dapat menukar rupiah dengan beberapa pilihan mata uang asing yang tersedia.
Jadi, Anda tidak perlu.
Lagi menuju layanan money changer saat bepergian ke luar negeri.
Dan yang lebih menariknya lagi adalah pada saat kita traveling misalkan ke Singapura,
Kartu utama Jeniusnya itu bisa dihubungkan langsung ke Singapore Dollar Account.
Sehingga pada saat bertransaksi di Jenius menggunakan kartu di Singapura,
Jadi sekarang nasabah Jenius itu sebetulnya nggak perlu lagi tukar mata uang asing ke money changer.
Fitur unggulan lain dalam perbankan digital adalah kemudahan berinvestasi.
Anda dapat berinvestasi dan membeli surat utang negara melalui aplikasi penyedia layanan.
Sebagai mitra distribusi dari Mankeu untuk distribusi ori.
Jadi dari tanggal 2 sampai tanggal 24 kita menawarkan untuk membeli ori full digital di dalam aplikasi.
Dari pendaftaran SID, jika nasabahnya belum memiliki SID, maka dia bisa daftarkan, lalu dia bisa memesan.
Dan lakukan pembayaran dari
dan lakukan pembayaran dari sid maka dia bisa daftarkan lalu dia bisa memesan

Di balik kemudahan yang ditawarkan, tentu ada ancaman keamanan yang perlu diwaspadai.
Peralihan digital membuat data nasabah sangat rentan terpapar pencurian.
Saya pernah mengalami kebobolan rekening saya di salah satu bank.
Di satu bank saya pernah melakukan kebobolan dan ini disinyalir melalui aplikasi internetnya.
Jadi saya agak mencari tahu dulu nih penyebabnya sebenarnya di mana.
Dan akhirnya bekerja sama dengan pihak banknya tersebut, kita bisa menerima solusi dan juga jawaban kalau memang terjadi peretasan.
Terjadi kejahatan di situ. Jadi cybercrime sebenarnya.
Untuk mendukung dan mengawasi penyelenggaraan layanan perbankan digital.
Otoritas Jasa Keuangan telah mengeluarkan Peraturan OJK Nomor 12 Tahun 2018 tentang penyelenggaraan layanan perbankan digital.
Pihak bank harus memenuhi sejumlah persyaratan.
Yang telah ditetapkan OJK agar memperoleh izin.
Penyedia layanan juga harus memperhatikan beberapa hal.
Seperti menjamin keamanan data transaksi nasabah.
Memiliki fungsi khusus yang menangani layanan perbankan digital.
Tidak menjadi marketplace dan bertanggung jawab.
Agar tak khawatir akan ancaman kehilangan data,
Pemerhati teknologi Wisnu Kumoro memberikan beberapa tips agar nasabah tetap aman bertransaksi digital.
Kebiasaan berinternet juga penting.
Kebiasaan berinternetnya.
Kenali platform yang digunakan.
Kemudian optimalkan platform itu.
Jadi kalau memang platform itu sudah digunakan, jangan dulu beralih ke platform lain.
Optimalkan dulu aja karena mungkin kebutuhannya bisa dilakukan semua di situ.
Kalau tidak bisa, baru gunakan platform lain.
Karena semakin banyak platform artinya kita semakin banyak menyebarkan data kita.
Jadi semakin berbahaya tentunya.
Dan yang terakhir adalah semakin kita menghargai data pribadi kita, semakin kita akan melindunginya.